Tim bergu bulu tangkis putra Jawa Barat meraih kemenangan atas Sumatera Utara.
Bertempat di Sport Hall Gor Bima, Kota Cirebon, Senin petang, Jawa Barat menang dengan skor 4.
Di tengah gemuruh para pendukung, tim beregu putra Jawa Barat terpacu untuk memenangkan pertandingan saat melawan tim dari Sumatera Utara.
Hasilnya, tim Jawa Barat berhasil menang dengan skor 4-1.
Pada pertandingan pertama, tim tunggal putra Jawa Barat sempat menelan kekalahan atas Sumatera Utara dengan skor 17-21 dan 20.
Beruntung di pertandingan selanjutnya dua ganda putra dan dua tunggal putra Jawa Barat bisa memenangkan pertandingan.
Setelah berhasil mengalahkan Sumatera Utara, tim beregu putra Jawa Barat akan menghadapi Sulawesi Utara.